Ngapain kamu bawa petugas-petugas rumah sakit segala?
Tante, tante tenang aja ya.
Aku sengaja bawa mereka ke sini.
Supaya mereka bawa tante untuk pengobatan jiwanya tante.
Kamu jangan kelewatan ya.
Raja, Raja kamu di mana?
Ini pakai handphone siapa?
Jangan sembarangan pakai handphone orang.
Mah, tadi aku udah coba hubungin Putri, tapi nggak bisa.
Raja, kamu denger mama ya.
Putri itu sekarang lagi diteror.
Mending kamu sekarang ketemu sama.
Kamu ketemu sama Dewa.
Supaya kamu tahu masalah jelasnya seperti apa.
Kalian cari tempat yang aman buat ngobrol.
Kalian ketemu di.
Di kebun dekat kontrakannya Putri, Tante.
Kalian ketemu di kebun dekat kontrakan Putri ya.
Dewa tunggu kamu di sana sekarang.
Mah, udah. Mama nggak usah pikirin itu.
Yang penting Raja nggak apa-apa.
Oh ya, Ma, Dewa suruh cepat datang ke sini ya, Ma ya.
Aku takut ketahuan lagi.
Ya mah, udah dulu ya. Assalamualaikum.
Dewa, kamu cepat temuin Raja.
Sekarang.
ya udah kalau begitu saya pamit dulu ya tante
Terima kasih ya.
Mas sudah percaya sama saya.
Terima kasih, Mas.
Sekarang kamu pergi dari sini, Putri.
Aku gak akan pergi sebelum aku nemuin Raja di rumah ini.
Kamu kayak ngumpetin Raja.
Di mana Raja sekarang, Clara?
Aku udah bilang sama kamu, aku gak tahu Raja ada di mana.
Enggak, aku percaya Raja ya pasti ada di dalam.
Enggak, kamu.
Kamu pergi. Pergi.
Clara, aku harus ketemu sama Raja.
Enggak, Clara. Enggak, Clara.
Kamu harus kasih tahu di mana kamu ngumpetin Raja.
Aku.
Aku harus cari Raja.
Aku yakin banget.
Clara pasti nyembunyiin Raja.
Kamu ngapain nangis-nangis di depan rumahnya Putri?
Waktu kamu itu tinggal 2 jam lagi.
Diego, kamu jangan macem-macem ya apa-apain Arshila.
Kamu gak boleh macam-macam sama Arshila.
Dimatiin lagi.
Atau seperti yang kamu tahu, Putri.
Di berita tuh banyak banget.
Bayi itu jatuh dari gendongannya.
Jatuh dari ketinggian, ya kan?
Jatuh dari ketinggian.
Pasti kamu pernah dengar itu, ya kan?
Kamu gak mau kan?
Kalau Arshila itu bernasib sama seperti itu.
Aku harus ke rumah Tante Andis sekarang.
Kok sepi ya?
Atau jangan-jangan Raja nggak di sini?
Lu gak ada yang ngikutin lah.
gak ada yang ngikutin ya
Wak, kita nggak punya banyak waktu lagi.
Bantuin gue bukain borgol ini.
Cari sesuatu.
No.
Ada paku, bantuin gue.
Wah, gimana Putri sama Arsila?
Putri, Putri nyariin lo ke mana-mana, Raja.
Kasian banget istri gue.
Si inisial D itu yang minta lu diserahkan.
Malah mereka yang jadi korban.
Ya ampun, Raja.
Aku harus cari kamu di mana lagi?
Tadi aku habis dari rumah Clara.
Aku tanya sama dia apa dia yang nyekap kamu.
Tapi dia nggak mau jawab jujur.
Sekarang kamu gak usah khawatir lagi ya.
Aku berhasil kabur dari sana.
Dan untung ada Dewa di sini.
Sayang, sekarang aku ada di kebun dekat kontrakan kita.
Nanti biar aku nyamperin kamu.
Yaudah, aku ke sana ya.
Jadi kalau kamu ada apa-apa, kamu bisa hubungin aku ke HP Dewa.
Tunggu aku ya, sayang.
Waktunya 1 jam 15 menit lagi.
Kita harus takasi bos nih.
Gimana? Kalian udah nemuin Raja?
Kami sudah mendengar pembicaraan mereka, Bos.
Mereka akan segera bertemu, Bos.
Pokoknya kalian harus terus ikutin Raja.
Jangan sampai Putri berhasil bawa Raja.
Aku pasti berhasil.
sekarang tinggal lo yang ngajak
Sekarang tinggal urusan Tante Andis yang aku harus selesai.
Kita harus cepat-cepat ketemu sama Tante Andis.
Soalnya dia makin lama makin stres, Mas.
Saya takutnya dia ini malah jadi nekat ngelakuin hal hal yang aneh-aneh.
Biar nanti kami bawa dan cek kejiwaannya di rumah sakit.

Ngapain kamu?
iya udah semang

Apaan ini? Ngapain kamu bawa petugas-petugas rumah
Segala. Tante.
Tante tenang aja ya. Aku sengaja bawa mereka ke sini supaya mereka bawa tante untuk pengobatan jiwanya tante.
Apa maksud kamu? Kamu jangan kelewatan ya. Kamu pikir saya gila? Hah? Saya gak waras.
Jangan percaya sama dia, dia itu tukang bohong. Mendingan langsung dibawa aja ya.
Kamu ini bener-bener kelewatan ya. Kamu mau jadi anak durhaka.
Aku ini ibu kandung kamu. Aku yang mengandung kamu dan aku yang melahirkan kamu.
Mas, dengar sendiri kan? Bahkan tante ini mengaku-ngaku kalau dia ini adalah ibu kandung saya.
Padahal dia sama sekali bukan ibu kandung saya.
Aku gak bohong. Aku masih waras, aku ini ibu kandung kamu, Clara.
Aku memang ibu kandung kamu. Jangan sampai kamu menyesal nantinya, jangan.
Mas, mendingan langsung dibius aja ya. Soalnya kalau kayak gini saya ngeri, saya takut.
Clara, kamu gak bisa begitu, Clara. Clara, jangan lakukan ini, Clara.
Tante, stop, Tante. Jangan ngaku-ngaku jadi ibu kandung saya, Tante. Saya nggak akan pernah.

Nanti Putri tambah panik lagi.
Raja di mana sih?
Kenapa perasaan gue gak enak ya?
Ya Allah, ini waktunya tinggal 58 menit lagi.
Tapi sampai sekarang.
Raja aja belum datang.
Dan lokasi Diego tuh jauh banget.